Saya ada janji dengan Aldebaran.
Atau mau ditelepon Aldebaran ya?
Enggak, Pak. Yaudah, kalau begitu Uya percaya.
Tapi awas nih kalau Pak Nino sampai bohong.
Akan terus mencari bukti.
Dan akan ngeluarin mama dari sini.
Kamu buang-buang waktu kamu.
Mama ini adalah pelaku.
Pembunuhan Roy.
Kalian harus bisa terima.
Kalian harus bisa terima.
Kalau mama ini adalah.
Apa ada waktu?
Saya ingin ketemu.
Mau bicara apa lagi sih?
Bukannya kemarin istri saya sudah jelasin semuanya ya?
Lagian harus berapa kali saya bilang ke Anda?
Jangan pernah ganggu keluarga saya.
Kenapa nggak paham-paham sih?
Untuk kali ini saya butuh waktu untuk ketemu dengan Anda.
Saya janji setelah ini.
Saya tidak akan mengganggu keluarga Anda lagi.
Saya butuh waktu untuk ketemu dengan Anda.
Setengah jam lagi di rumah saya ya.
Siapa, Mas?
Mas Nino.
Tahu saya.
Masih mau bertanya soal Reina.
Tiap hari makan sekuteng, makannya berdua Bang Usen.
Tiap hari Pak Nino datang, bikin Uya jadi bosan.
Saya ada janji dengan Aldebaran.
Atau mau ditelepon Aldebaran ya?
Enggak, Pak. Yaudah, kalau begitu Uya percaya.
Ada apa kamu ke sini lagi? Ada janji dengan Al.
Ini ada Rena nih. Eh sayang. Rena.
Baru pulang sekolah. Eh, bentar, bentar, bentar, bentar.
Lukanya udah sembuh? Mana lihat? Oh iya, syukur alhamdulillah.
Yaudah kalau gitu kamu bisa tunggu di dalam. Ya Rena sama Oma. Ya, come.
Mau ngapain lagi sih? Ribet banget nih orang datang mulu kemari.
Eh, apa jangan-jangan.
Dia udah beneran nyadar ya kalau Gemoy itu anaknya. Makanya dia makin gencar nih kemari.
Pasti sekarang dia lagi sedih gara-gara kelakuan si Nino. Padahal kan dia lagi hamil.
Elsa mau ngapain ya?
Kok ngendap-ngendap gitu?
O S K S. K.
Salim papa. Salim opa udah.
Ngapain kamu datang ke sini, Mas?
Oke, rasanya nggak perlu basa-basi, aku langsung aja.
Aku sengaja datang sini untuk bicara ke kalian semua.
Kalau aku ingin melakukan.
Tes DNA antara aku dan juga Rena.
Salam opa udah?
Kamu datang ke sini, Mas? Oke, rasanya nggak.
Perlu basa-basi, aku langsung.
Aku sengaja datang sini untuk bicara ke kalian.
Kalau aku ingin melakukan.
Tes DNA antara aku dan juga Rena.
Rena, ikut Oma yuk ke kamar. Kita tidur siang. Ya, let's go. Ikut Oma ya.
Aku kan udah pernah bilang sama kamu, Rena itu bukan anak kamu. Ngapain kamu ngelakuin tes DNA?
Hah? Kamu gak punya hak ya?
Dan apa pun yang akan kamu lakukan nantinya, Rena itu sampai kapan pun bukan anak kamu.